Jangan sampai pecah kayak kemarin loh.
Sekarang bawa ke pasar, habis dari pasar langsung pulang. Jangan ke mana-mana ya.
Ya udah Bu, Dogol berangkat dulu, Bu.

Joko, kamu juga.
Tapi ada bayarannya. Pakai uang? Ya pakai dong. Ah, kuno banget sih.
Nah, kalau kamu nggak ada uang, nggak bisa ikut main.
Itu apa tuh yang keranjang?
Kalau kamu nggak ada uang, tuh telur juga bisa kok.
Sini kemari semua.
Teman-teman, si Dogol ulang tahun. Buat telur lu untuk kita.
Wah, telur ayam kampung sangat baik untuk kesehatan kita. Ambil, ambil lah.
Jangan malu-malu. Thank you ya, Gol. Ayo.

Sampai jumpa.